Umumnya orang berbuka puasa akan mencari hidangan yang ringan atau camilan. Seperti es buah, es.
Kopyor, gorengan, pentol, serta aneka jajanan lain. Tak hanya camilan, makanan besar seperti sambal.
Bebek dan ayam goreng juga banyak dicari. Jenis camilan yang beragam tentu membuat orang tertarik.
Ya, namun tak sedikit juga orang akan berbuka langsung dengan santapan berat. Nyemil dulu sih.
Soalnya nanti biar perutnya nggak kaget gitu. Cemilan dulu, karena habis cemilan terus minum itu sudah kenyang.
Aku camilan dulu, iya, karena ya lebih enak aja sih, Mbak. Soalnya kan kalau berat langsung kan perutnya.
Langsung kayak penuh gitu. Kalau aku sih mending ke makan berat sih, langsung ke makan berat ya langsung.
Kenyang terus bisa langsung terawih kan. Sebenarnya pilihan untuk berbuka dengan camilan terlebih
Dahulu atau santap berat tak ada yang salah. Namun menurut Ketua Asosiasi Nutrisionis Indonesia.
Andrianto, lebih disarankan untuk mengkonsumsi takjil atau sajian yang ringan dan manis terlebih.
Dahulu. Sebab jika langsung mengkonsumsi makanan berat bisa menyebabkan shock metabolisme. Dengan.
Shock metabolism. Bagi orang-orang yang terbiasa.
Langsung makan berat mungkin tidak ada masalah kepada perutnya, tetapi dalam orang-orang.
Tertentu ketika lambung dalam keadaan kosong tiba-tiba langsung diisi jenis zat gizi tertentu.
Maka bisa jadi dia akan menjadi bereaksi mules gitu, bereaksi diare dan sebagainya. Jenis camilan.
Yang disarankan juga bukan gorengan, sebab ketika mengkonsumsi gorengan maka energinya terlalu tinggi.
Untuk mencerna. Sebab tubuh akan secara otomatis mencerna karbohidratnya.
Terlebih dahulu, sementara lemak atau minyak dalam gorengannya akan lebih lama dicerna. Padahal.
Setelah makan gorengan, biasanya orang cenderung akan makan besar untuk hidangan selanjutnya.
Pada prinsipnya kalau kita berpuasa dalam bulan Ramadan, acuan kita adalah sunnah Rasul yang
Menganjurkan mengkonsumsi 2 sampai 3 kurma.
Pada saat berbuka. Jadi takjil itu adalah 2 sampai 3 kurma yang setara dengan kira-kira.
Antara 50 sampai 70 kalori. Dalam kacamata ilmu gizi, 50 sampai 70 kalori itu membuat energi kita segera terserap.
Gitu. Kemudian 10 sampai 15 menit kita bisa beraktivitas dengan segera gitu ya. Andrianto menambahkan, untuk tetap sehat selama berpuasa,
Agar mengkonsumsi hidangan sahur dan buka sesuai kebutuhan tubuh, seperti pola makan sehari-hari.
Hanya porsi atau pola makan yang biasanya pagi berubah menjadi makan untuk buka puasa dan pola.
Makan malam berubah untuk makan sahur. Ardia Putri, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.